Saudara menghubungi Richard.
Betul ya? Pada waktu itu kan Susi naik dulu ya? Bukan saya.
Waktu saudara jatuh terduduk itu?
Setelah saya jatuh terduduk.
Saya tersadar ketika Susi.
Dia bilang, "Ibu, ibu."
Lalu saya membuka mata saya.
Lalu Susi berteriak.
Om Kuat, Om Kuat, tolong, tolong ibu.
Lalu kuat naik ke atas.
Memegang kaki kiri saya.
Lalu saya diangkat oleh
Dibawa sama Kuat dan Susi ke dalam kamar.
Saya dibaringkan di tempat tidur.
Menggosokkan kaki saya.
Dan menyelimuti saya.
Kuat menyuruh Susi.
Sepertinya turun ke bawah.
lalu kuat menangis
Saya mendengar suara ribut-ribut di lantai satu.
Agak keras ya suaranya.
Enggak, maksudnya suaranya kuat itu agak keras sampai terdengar saudara.
Berarti kan suaranya agak keras ya.